Ya, Good Morning masih bersama Anda.
Kembali lagi bersama Daniar Ahri dan juga Prabu Revolusi ya.
Tadi sudah rame-ramean bersama dengan teman-teman dari Paskibraka.
Sekarang kita lihat yang ramai juga kemarin dari pembukaan Asian Games 2018.
Yaitu penampilan tari Ratu Jaru.
Oh ya, bukan tari saman ya saat pembukaan Asian Games 2018 kemarin.
Ya, itu bisa Anda lihat dalam pembukaan Asian Games kemarin ya di Stadion Gelora Bung Karno.
Dan tarian tersebut berhasil memukau semua penonton di Gelora Bung Karno.
Video tarian kolosal ini pun berhasil memuncaki trending YouTube.
Ini dia penampilan tarian Ratoh Jaroe dalam opening ceremony Asian Games 2018.
Mengundang decak kagum dari berbagai pihak, gerak, rancak, dan serempak.
Para penari juga berhasil memancing sorakan semangat para penonton.
Selain itu, ribuan penari ini berganti kostum dengan sangat cepat.
Ya, jika dilihat dari atas, tarian ini menciptakan gradasi warna dan pola yang menakjubkan.
Tarian hasil koreografi Denny Malik dan Eko Supriyanto itu dibawakan oleh 1.600 penari dari 18 SMA se-DKI Jakarta.
Ya, proses mengganti baju yang cepat ternyata dapat diwujudkan melalui busana tari dengan desain khusus.
Jadi para penari ini memakai
Baju khusus dengan lapisan baju dengan warna dan motif yang berbeda.
Lapisan berbeda ini berada di bagian bawah baju.
Penari hanya perlu melipatnya ke atas dan mengaitkan lapisan itu pada bagian bahu menggunakan semacam perekat.